Aktivitas vulkanis Gunung Sinabung di Kabupaten Karo, Sumatera Utara mengakibatkan sejumlah kecamatan diselimuti debu vulkanik.
Iya, debu vulkanik sudah mencapai Brastagi dan juga Kabanjahe, dua kecamatan pusat perekonomian dan pemerintahan Kabupaten Karo.
Abu vulkanik juga menyelimuti Kecamatan Simpang 4. Abu menutupi jalan dan lahan pertanian warga.
Pertanian warga pun terancam gagal panen.
Sementara petugas melakukan penyisiran di zona merah Sinabung untuk memastikan tidak ada warga yang beraktivitas di sekitar lokasi.
Selama petugas berkeliling, portal masuk zona merah terbuka dan terlihat sejumlah warga lalu lalang dengan kendaraan bermotor.